Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani merespon video viral yang menyebut Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Menghempaskan tangan Presiden Jokowi saat Rakernas PDIP September lalu.
Puan memastikan hal itu tidaklah benar.
Video Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri terlihat seperti menghempaskan tangan Presiden Jokowi.
Menjadi viral di media sosial.
Diketahui momen ini terjadi saat Rakernas PDIP 29 September 2023 yang lalu.
Dalam video yang beredar, Megawati tampak dituntun menuruni tangga oleh Capres Ganjar Pranowo dan Presiden Jokowi.
Sesaat usai tiba di tangga bagian bawah, Megawati langsung melepaskan tangannya dari Jokowi.
Momen itulah yang dinarasikan ada sinyal hubungan Jokowi dan Megawati renggang.
Menanggapi video tersebut, Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani.
Mengatakan tidak mungkin Megawati menghempaskan tangan Jokowi secara sengaja.